Selamat malam, medan pertarungan politik di tanah air terus memanas.
Bisa dikatakan lumrah mengingat pilkada serentak sudah di depan mata.
Yang kemudian sudah menunggu pula ajang pemilu 2019.
Beragam manuver pun dilakukan partai politik untuk mendapatkan ramuan yang tepat.
Demi memenangkan pertarungan politik ini.
Ada yang merapat dengan petahana yang masih tinggi elektabilitasnya.
Ada juga yang tetap menyuarakan dukungan pada yang bertarung dengan petahana sebelumnya.
Bahkan ada pula yang memunculkan nama baru sebagai poros alternatif.
Malam ini kami ajak Anda untuk mencoba membaca manuver elit politik.
Bersama para narasumber kami.
Dan saya merasa sejahtera dikelilingi oleh politisi-politisi kompeten.
Muda berbakat dan juga matang di pertarungan pertarungan politik.
Ada Andi Arief, Wasekjen Partai Demokrat.
Abdul Qadir Karding, Sekjen PKB.
Dan Al Muzamil Yusuf, Ketua DPP PKS Bidang Politik, Hukum, dan Keamanan.
Saya itu bukan seorang pemimpin otoriter.
Saya ini seorang demokrat.
Ciri-ciri seorang demokrat itu kan bisa menjadi pendengar yang baik.
Yang menghargai pendapat-pendapat orang lain.
Ya enggak? Yang menghargai perbedaan-perbedaan tanpa menjadikannya sebagai sumber permusuhan.
Jika Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa menakdirkan.
Sangat bisa. Partai Demokrat berjuang bersama.
Bapak. Tentu Bapak.
Sangat memahami sebagaimana pengalaman saya dalam Pilpres 2004 dan 2009 dulu.
Perjuangan bersama, apa pun namanya.
Apakah koalisi atau aliansi.
Akan berhasil dan menang jika.
Kerangka kebersamaannya tepat.
Ini yang pertama.
Visi, misi, dan platform pemerintahan.
untuk indonesia dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Juga tepat dan disusun secara bersama.
Itu kita saksikan bersama.
Bagaimana Presiden hadir di event Partai Demokrat.
Dan kemudian orang sudah mulai membaca baca gestur.
Baik gestur tubuh maupun gestur bahasa.
Ada kata-kata saya ini seorang Demokrat.
Pak SBY.
Kemudian menyambut dengan.
Akan lebih baik kalau misalnya kita bersama-sama.
Berjuang bersama dan lain sebagainya.
Sebenarnya apakah ini demokrasi?
Apakah ini deklarasi yang tertunda?
Jadi sebetulnya kalau melihat Rapimnas Partai Demokrat itu harus dibalik.
Yang dilihat pertama itu bukan pembukaannya.
Tapi pas acara penutupannya.
Pidato yang disampaikan oleh.

Tentang visi, misi, program, dan solusi yang akan ditawarkan Demokrat kepada rakyat.
Jadi tahapnya itu dulu.
Jadi Partai Demokrat ingin menawarkan sesuatu.
Kalau kami akan berkuasa lagi di 2000.
Ini yang kami tawarkan.
Baru publik akan mengira-ngira kembali ke depan.
Karena berkuasa itu kan dua.
Menjadi presiden atau wakil presiden.
Atau menguasai parlemen.
Dua-duanya akan coba kita tempuh.
Tapi yang menarik sekarang adalah.
Bagaimana untuk menjadi presiden wakil presiden.
Setiap partai ingin kadernya ada yang menjadi capres dan cawapres.
Kan sekarang kita melihat ada beberapa opsi.
Ini berdasarkan survei-survei yang ada.
Yang kedua poros Pak Prabowo.
Yang lain belum ada.
waktu tinggal empat bulan
Tinggal 4 bulan.
Semua orang berupaya akan menjadi poros ketiga.
Tapi sekarang belum terjadi.
Sementara kita melihat PKS dan Gerindra.
Ini seperti sudah menutup diri kepada Partai Demokrat.
Karena sejak pilkada-pilkada di daerah.
Menutup diri, menurut kami itu menutup diri.
Jadi Demokrat yang merasa bahwa PKS dan Gerindra menutup diri.
Ya, merasa menutup diri.
Karena mendeklarasikan di beberapa daerah.
Punya skenario sendiri.
Maka pilihan kami menjadi dua.
Membentuk poros sendiri.
Sekarang belum mungkin.
Karena itu mencoba untuk bekerja sama dengan.
Pemerintahan Jokowi dengan berbagai syarat.
Itu adalah salah satu opsi.
Dan saya kira itu sangat realistis dikemukakan oleh ketua umum kami.
Itu benar itu PKS dan Gerindra.
Bahwa sudah menutup diri sama Demokrat.
Gerindra dulu deh gimana?
Sebenarnya sih enggak ya.
Karena 6 bulan yang lalu.
Ada pertemuan di.

Bagaimana Pak Prabowo menikmati nasi goreng Cikeas.
Dijamu oleh Pak.
SB.
Lalu saya masih ingat.
Beberapa hari yang lalu setelah Rapimnas Partai Demokrat.
Bapak Ahmad Muzani sudah menyampaikan.
Beliau akan menghubungi Mas AHY.
Untuk segera berkoordinasi.
Jadi intinya meskipun kami.
Berdua insya Allah sudah sepakat.
Bersekutu untuk maju bersama.
Tapi tentu Gerindra dan PKS.
Akan membuka diri.
Mengajak komunikasi Demokrat.
PKB juga PAN.
Karena membangun bangsa ini butuh kerjasama.
Jadi tidak benar yang disampaikan Mas Andi Arief tadi.
Bahwa kami Gerindra dan PKS.
Sudah menutup diri dengan Demokrat.
Malah kami memberikan.
Bagaimana kita bicara kerangka kerja.
Seperti apa yang kita sepakati.
Untuk membangun bangsa ke depan.
Setelah era Pak Jokowi berakhir 2019 ini.
Itu juga alasannya Anda menyebutkan.
Itu kan cuma drama-drama di panggung aja.
Sandiwara-sandiwara di panggung saja.
Yang saya sampaikan begini.
Ditanya oleh media, gimana tanggapan?
Saya sampaikan apresiasi.
Antara Pak SB dan Pak Jokowi.
Antara Demokrat dan pengusung utamanya Pak Jokowi PDIP.
Terlihat sudah hilang.
Ini adalah modal besar bagi demokrasi kita.
Tapi ini adalah baru drama di depan panggung, saya bilang.
Kita tidak tahu drama di belakang panggungnya.
Itu yang saya sampaikan.
Jadi intinya kalau kami Gerindra dan PKS.
Insya Allah siap bekerja sama dengan.
Demokrat, PKB dan PAN.
Kita siap bicara.
Bagaimana membangun bangsa ini.
Karena era Presiden Jokowi.
Insya Allah akan berakhir tahun depan.
Kita butuh presiden baru tentunya.
Artinya masih tetap dibuka ruang.
Ustadz Muzamil untuk.
Itu kalau kayak gitu PKS kapan dapatnya?
Kemarin di DKI.
Gerindra juga yang dapat.
Terus di tempat lain Gerindra juga dapat.
Cuma Gerindra yang dapat, PKS.
Nggak dapat ininya gitu.
Kalau Demokrat masuk gitu kan, gimana?
Kalau dengan Demokrat saya kira kita.
Dengan Pak SB sudah ikut koalisi dengan Pak SB.
Sudah dua kali ya.
Jadi sebenarnya tidak ada barrier.
Apa-apa komunikasi dengan Pak SBY.
Saya tidak tahu.
Calon kuat di Demokrat.
Yang diusung adalah AHY.
Mungkin dengan Pak Prabowo.
Mungkin kalkulasi dengan Pak Prabowo itu.
Menjadi kalkulasi yang tidak terlalu ideal.
Bagi Demokrat mungkin itu.
Lebih menurut saya pada.
Barrier pada Demokrat, bukan.
Kami. Karena dialog partai dengan semua partai.
Cair. Bahkan di pilkada.
Kita biasa.
Di NTB kita bersama-sama.
Tapi apakah ada harap gini kalau misalnya.
Pasti kan jagoannya.
Kalau misalnya nggak jadi capres ya jadi cawapres.
Kayaknya Pak Prabowo.
Nggak mau jadi cawapres kan?
Mungkin capresnya Pak Prabowo.
PKS nggak apa-apa nggak ada calonnya?
Itu kan dialog yang juga kita.
Mungkin kan. Jadi kita tidak.
Ada 9 loh, ada 9 calonnya.
Ustadz juga termasuk kan di dalamnya kan?
Ya, jadi kita nggak usah.
Menutup dialog itu dengan.
Karena itu akan muncul satu.
Itu juga akan menjadi realita yang dihitung oleh.
Kedekatan selama ini.
Memang kalau bicaranya kedekatan selama ini.
Memang PKS dan.
Gerindra memang lebih dekat.
Karena pada posisi kita.
Pengalaman pada DKI.
Dan beberapa daerah juga sekarang.
Daerah di Jawa Tengah juga kita.
Seperti itu. Jadi.
Komunikasi itu mungkin yang membuat.
Beberapa partai melihat.
PKS Gerindra ini sudah.
Solid, nah, dan memang solid.
Tetapi tidak berarti itu menutup.
Tapi katanya PKS sering ke istana.
Enggak juga. Oh enggak ya.
Soal mulai mendekatnya.
PKS ke istana dan itu salah bacaan orang.
Datang ke kita, iya mengutus.
Dan saya kira itu biasa saja.
Dan kalau posisi.
Kita kepada istana kan kita sudah jelas.
Sikap PKS itu berangkat dari.
Sikap kader. Kita bertanya kepada
Kader kita, apakah pemilu 2019.
Kita akan kepada incumbent.
Atau tidak? Jawaban mayoritas.
Kader kita, kita ingin presiden alternatif.
Jadi itu yang kita perjuangkan.
Dan itu udah fix?
Aspirasi kader sangat kuat.
Nggak mungkin berubah?
Politik kan bisa berubah.
Kalau politik jelas bisa berubah ya.
Tetapi kalau Anda bicara peluang.
Lebih besar mana? Lebih besar tentu pada alternatif.
Karena itu yang sudah disampaikan presiden partai.
Saya sendiri sebagai Polhukam menyampaikan.
Beberapa pimpinan PKS juga menyampaikan.
Jadi itu yang kita coba.
Perjuangkan. Dan itu yang kita dialogkan.
Dengan Pak Prabowo.
Saya ikut di dalamnya undang-undang pilpres dan pileg.
Empat fraksi yang.
Memang berbeda dengan pilihan pemerintah.
Dari situ saja sudah kelihatan konstelasinya saya kira.
Mas Karding sekarang.
Kalau nggak salah yang pertama.
Kali diajak jalan-jalan sama.
Dan kita lihat sekarang apa namanya.
Slogan yang ada.
Di billboard dengan wajah.
Cak Imin ketua umum.
Poros Kesatuan Bangsa.
Perekat Kesatuan Bangsa, kalau nggak salah begitu.
Itu PKB juga.
Kalau misalnya terus tiba-tiba kayaknya.
Mesra dan asik masyuk.
Antara Pak Jokowi di Demokrat.
Dan kita tahu Demokrat mengusung.
Cawapresnya AHY.
Gimana kira-kira PKB melihatnya?
PKB sampai sekarang belum menentukan siapa calon presiden.
Saya belum, belum.
Segala kemungkinan bisa terjadi.
Cuma memang nanti akan.
Mengerucut pada beberapa.
Nah, terkait soal.
Bekerja sama atau Demokrat.
Bekerjasama dengan Pak Jokowi.
Pak Jokowi itu juga.
Boleh-boleh aja kan.
Dan misalnya pun kita larang.
Kita nggak punya kekuatan untuk melarang.
Tapi kan kita ingin mengetahui bagaimana.
PKB menanggapi itu? PKB.
Adalah partai yang dekat ke.
Pemerintah lebih dahulu di.
PKB ini kan partai pendukung.
Waktu pilpres sebelumnya.
Itu kan PDIP.
Dan yang pertama sampai.
Masa jabatan presiden berakhir.
PKB akan menegaskan tetap.
Mendukung Pak Jokowi.
Nah, terkait dengan apa namanya?
Memang kita juga.
Penjajakan, assessment.
Kepada banyak stakeholder kan.
Di PKB itu ada NU.
Ada kiai, ada PKB sendiri.
Rata-rata masih nyaman.
Pengen bersama Pak Jokowi.
Ada syaratnya nggak?
Knowing bahwa billboard banyak sekali.
Ditebar di kota-kota besar.
Nantilah dijawabnya. Kami akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami di AFD Now.
Yang jelas poros itu saya kira dua ya.
Poros ketiga secara matematis mungkin.
Tapi perlu keajaiban.
Saya tidak bisa mengatakan ada poros ketiga.
Atau berapapun poros yang akan.
Ada di pemilu 2019.
Saya melihat semua partai politik.
Akan melakukan kerja.
Mencoba membangun koalisi.
Yang jelas koalisi itu adalah
Sebuah keniscayaan.
sebuah keniscayaan ketika tidak ada
Satu partai pun yang memiliki.
Cukup tiket untuk mengusung.
Capres atau cawapresnya sendiri.
Tentu ya kalaupun kami.
Berharap bisa berkoalisi dengan.
Gerindra tentu juga akan.
Pada gilirannya Gerindra juga akan.
Berkomunikasi dengan PKS, apakah memang nanti.
Gerindra akan mengambil cawapres dari PKS.
Atau mengambil dari yang lain.
Tapi tetap berkoalisi dengan PKS.
Itu juga bagian dari yang belum final.
Mazhab ini di PKB lebih dikenal.
Dengan mazhab teh manis.
Itu minumannya. Teh manis minumannya. Nama.
Mazhab ini sangat kuat, siapa pun capresnya.
Cak Imin harus wapresnya.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Cawapresnya harus Cak Imin.
Itu ngeri banget itu statement itu.
Jadi PKB itu.
Harga mati cawapres.
Muhaimin Iskandar. Kalau enggak.
Itu konteksnya sama kotel efek sebenarnya.
Dalam beberapa pengalaman negara-negara.
Perancis, bahkan Indonesia.
Walaupun tidak bersamaan ya.
Dan pileg bersamaan itu.
Ngeri-ngeri sedap itu kalau tidak.
Tidak ada nyalon presiden atau wapres.
Sebenarnya di situ konteksnya Cak Imin itu.
Jadi nggak harga mati?
Ya nggak harus jadi. Oh enggak, kita ini kan nggak pernah.
Kita usaha dong.
Kita punya ketua umum ini dicalonkan.
Dan nanti akan dideklirkan.
Kita harus usahakan bagaimana caranya.
Deklarasinya kemarin udah katanya di forum Pemred.
Saya mendeklarasikan diri sebagai.
Calon presiden itu nggak perlu.
Mengundang wartawan-wartawan lagi itu udah.
Pentolan-pentolan wartawan ada di situ. Iya.
Ini kita perjuangkan.
Jadi tidak boleh ada andai-andai.
Andai ini, andai itu nggak bisa, belum terjadi.
Ya kan? Jadi.
Tawaran pertama Muhaymin Iskandar cawapres begitu.
Oh iya, kita menyadari.
Cawapres ini yang pilihan dan realistis.
Dalam segala kajian kita.
Aspirasi yang ada sehingga.
Kita dorong ketua umum untuk.
Kalau pada akhirnya Prabowo yang
Muhaymin sebagai cawapresnya.
Kan belum terjadi. Nanti kita lihat.
Enggak, ini artinya harga matinya.
Muhaymin sebagai cawapres atau selamanya?
Akan terus bersama Jokowi. Itu kan.
Sampai pada hari ini. Mana?
Rata-rata keinginan masyarakat bawah.
Sebagian besar stakeholder.
Itu kita ke Pak Jokowi.
Imin atau tidak imin yang.
Jangan dulu kita berandai-andai.
Ini mau dua-duanya repot juga nih.
Badannya.
Nggak mungkin bagi dua nanti.
Kita lihat saja yang jelas bahwa effort.
Usaha kita, kita nyaman dengan Pak Jokowi.
Tapi juga mau Muhaymin sebagai cawapres.
Oh, sebaiknya dan.
Kita sangat bersyukur.
Kemudian adalah kumpul-kumpul.
Kawan-kawan Demokrat, PKB dan.
Entah itu serius atau itu testing the water.
Undang wartawan dan lain sebagainya.
Untuk mana tahu kalau misalnya bisa jalan, jalan benar.
Mungkin nggak alternatif poros ketiga itu terjadi?
Mau cerita soal itu. Gimana?
Sebenarnya kita ini antar sekjen-sekjen.
Sering ketemu, Pak, rutin.
Kadang-kadang ada yang insidental.
Kadang-kadang yang parsial.
Tergantung koalisi, misalnya bicara soal.
Pilkada daerah itu kita ketemu.
Kita selalu ketemu dan.
Ketemu di DPR.
Ngopi, terus lanjut lagi.
Ternyata ada teman-teman media.
Jadi poros ketiga itu muncul dari siapa?
Poros ketiga sebenarnya menurut saya.
Ya sama dengan komentar tadi Pak Zul.
Butuh keajaiban.
Apa itu keajaiban? Terjemahannya seperti apa?
Masih butuh proses panjang. Karena apa?
PKS sudah hampir pasti. Menetapkan diri.
Berarti tinggal tiga partai nih.
PAN, PKB, Demokrat.
Sementara PKB kan udah ngomong.
Sebagian besar sudah ke Pak Jokowi.
Demokrat dan PAN.
Demokrat juga katanya udah ke.
Nggak cukup, apalagi kalau.
Apalagi kalau Demokrat sudah juga ke Pak Jokowi.
Jadi nggak mungkin kan. Nah, jadi.
Saya kira yang realistis ke depan itu.
Gerindra PKS.
Nah, ini sebenarnya cerita realistis.
Pragmatisme atau memperjuangkan.
Platform Partai Perjuangan.
Awal partai atau.
Saya kira untuk bicara.
Indonesia tentu semua dibicarakan.
Kita bicara soal Indonesia masa depan.
Kita bicara soal bagaimana.
Pendidikan politik, bagaimana membangun bangsa.
Partai meninggalkan itu.
Gerindra sudah hampir pasti. Ada lima.
Partai yang memberikan dukungan penuh kepada.
Jokowi sekarang untuk maju kembali.
Lepas dari ada partai yang baru mau maju.
Juga sudah mencalonkan diri, mencalonkan.
PSI dan juga Perindo gitu ya.
PKS, Gerindra, ini masih ada tiga yang.
Sedikit, saya sedikit. Ya, gimana gimana gimana. Jadi.
Kami punya dasar bahwa.
Gerindra sama PKS menutup diri.
Dalam berkoalisi ini.
Mempertimbangkan beberapa hal.
Dalam pemilu.
Suara partai berdasarkan hasil-hasil.
Partai nomor 4 terbesar.
Waktu pemilu 2014. Punya figur AHY yang
Capres dan cawapres yang cukup lumayan.
Apalagi di Wapres.
Sekarang pun di survei-survei masih nomor 4.
Kalau gabung ke PKS dan Gerindra.
Kami terpaksa memundurkan.
PKS kesempatan untuk menjadi.
Wakil presiden. Sedangkan kami merasa.
Hubungan PKS dan Gerindra sudah sangat dalam.
Tidak bisa mengatakan bahwa.
Dalam 3 bulan ini tidak terjadi kejutan-kejutan.
Bisa saja AHY membuat kejutan dengan.
Yang bisa juga bersaing dengan Pak Prabowo misalnya.
Karena itu opsi dengan.
PKS dan Gerindra.
Yang sudah sangat dalam itu.
Kelihatan sangat tidak mungkin.
Ya kecuali terjadi perubahan.
Demokrat akan menerima kalau misalnya diterima di PKS.
Gerindra jadi cawapres saja AHY.
Pakemnya kan begitu sebenarnya. Pakemnya.
Itulah menutup diri kalian.
Mau AHY jadi cawapres ternyata. Gitu ceritanya.
Di depan layar panggung atau di belakang?
Kan.
Sudah disampaikan oleh Sekjen Partai Gerindra.
Bahwa Partai Gerindra.
Akan berkomunikasi dengan.
Demokrat, PKB dan PAN.
Ya, di luar dengan.
Komunikasi dengan sekutu kita yang sudah solid ini. Gitu.
Untuk menentukan calon wakil presiden.
Partai Gerindra akan bicara dengan PKS.
Lalu juga bicara dengan.
Koalisi yang akan bergabung dengan kita.
Semuanya kan akan dihitung.
Tadi Ustadz Muzamil sudah menyampaikan.
Bahwa kita akan hitung bersama sama.
Bahwa yang kemungkinan.
Menangnya. Yang itu yang akan.
Diprioritaskan menjadi calon wakil presidennya.
Termasuk juga AHY kalau misalnya.
Yang jelas kami membuka diri.
Kalau Demokrat mau bicara dengan kita.
Bergabung dengan kami.
Ini sebenarnya siapa yang menolak siapa sih sebenarnya Demokrat, PKS, Gerindra?
Jadi mungkin Demokrat.
Memang lebih merasa nyaman.
Bergabung dengan Pak Jokowi.
Kan sudah menawarkan secara tersirat.
Kita sudah, rakyat Indonesia sudah menyaksikan bahwa.
Demokrat sudah menyampaikan.
Kan jelas itu di Rapimnas itu. Nah.
Kalau kami bagi Gerindra dan PKS.
Kita membuka diri saja.
Dengan seluruh partai yang memang.
Ingin bergabung dan mau bersama-sama.
Dengan kami membangun Republik Indonesia ini.
Jadi sebenarnya bukan ditutup.
Bang Andi, tapi.
Karena kita berada di tengah adalah.
Mencari pada orang yang punya.
Lebih tinggi dulu ya. Kemungkinan menangnya itu.
Ada, kita berkomunikasi.
Walaupun tidak menutup kemungkinan.
Dengan Pak Prabowo yang elektabilitasnya.
Tapi jalannya nggak ada ke sini.
Karena sudah menutup diri dengan.
Di pilkada serentak ini.
Meninggalkan Demokrat, bahkan calon Demokrat.
Oh, ini cerita Jawa Barat.
Ini masih baper ternyata.
kami akan kembali sesaat lagi
terima kasih anda masih bersama kami
Mari kita bicara, kita lanjutkan lagi soal baper-baper itu.
Tadi ini sebenarnya masalahnya di.
Di pilkada dulu ini awalannya.
Kan pilkada kan realitas yang berbeda sama.
Kita melihat ada pergeseran ya.
Salah satu indikasi di pilkada gitu.
Berkomunikasi dengan Gerindra kita punya hambatan.
Sekarang ada kecenderungan.
Oke, nggak ada ruang diskusi?
Seperti tidak ada ruang diskusi.
Ini agak berbeda dengan Pak Prabowo dua ribu.
dua ribu sembilan atau dua ribu empat belas
Kami paham itu dan.
Sangat sangat menghargai karena.
Lagi tinggi. Tapi bahwa kemungkinan.
Masih ada tetap.
Namanya politik masih ada.
Nah, kenapa kami
Mencoba untuk ke koalisi ke.
Ini juga dengan pakem itu tadi bahwa.
Kalau bergabung di sana kita partai tiga.
Terbesar. Kita punya figura.
Elektabilitasnya cukup tinggi.
Dan itu memberikan kotel efek itu. Iya, harus.
Harus dihormati dengan cara yang benar gitu.
Harus secara adil.
Memperlakukan koalisi itu.
Itu juga syarat kami kepada.
Pak Jokowi kalau memang kita akan.
Sambil menunggu apakah akan ada kejutan.
Misalkan AHY atau Caimin.
Atau Anies, atau Pak Gatot, atau TGB.
Jadi syaratnya nggak harus AHY.
Cawapres? Saya kira enggak.
Kita lihat siapa yang terbesar nanti.
AHY ini sudah dua digit di.
Hampir di semua survei. Oh, hampir di semua Hampir di semua survei.
Sudah dua digit.
Dan apa namanya menentukan loh.
Kalau dua calon.
Wapres akan menentukan kemenangan bisa.
ini yang harus dipertimbangkan oleh
Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Sebenarnya Partai Gerindra tidak.
Ada apalagi Pak Prabowo ya.
Sangat membuka diri untuk berkomunikasi.
Dengan Pak SB.
Ini yang perlu publik ketahui.
Bahkan di Pilkada DKI pun Pak Prabowo membuka diri.
Figur siapa calon gubernur waktu itu.
Tapi Pak SBY kan mematok.
Ahy harus jadi calon gubernur.
Bang Sandi harus jadi wakil gubernurnya.
Itu yang perlu diketahui publik bahwa.
Bukan Pak Prabowo yang mematok.
Tapi memang SBY yang call tinggi waktu itu.
Karena kita tahu Bang Sandi sudah setahun bekerja.
Sosialisasi jadi calon gubernur.
Sudah punya modal elektabilitas.
Di tikungan akhir.
Meminta harus AHY yang.
Jadi calon gubernur.
Nah, ini yang publik harus ketahui.
Bahwa Pak Prabowo sangat terbuka.
Kalau Pak Prabowo tidak terbuka.
Berdiskusi tentu PKS.
Nggak mau bersama kami.
Apa-apa yang harus didapatkan?
Apa yang harus didapatkan oleh PKS kan?
Nggak dapat apa-apa ikut Gerindra.
Tapi kebersamaan ini.
Terus berjalan dalam 5 tahun belakangan ini.
Itu menunjukkan apa?
Bahwa Pak Prabowo adalah figur yang bisa diajak bicara.
Sangat demokratis dan terbuka.
Oke, Bang Andi gimana?
Waktu pertemuan itu.
Bersama Pak Hinca, ada Pak Sohibul Imam, ada Pak Prabowo.
Pada waktu itu hasil kesepakatan adalah.
Pak Yusril Ihza Mahendra.
Kemudian Pak SBY.
Sebagai presiden lingkungan.
Konferensi pers lah Pak Sandiaga Uno dan.
Mardani Sera.
Kita nggak menjual.
pks bisa menjawab
Opsinya ada Yusril Ihza Mahendra. Mungkin PKS sama.
Bisa menjawab gimana soal itu? Saya kira itu cerita yang lama ya. Tapi ada runutannya sampai sekarang gini, saya lihat gini.
Kita melihat capres itu.
Kalau kita pendekatannya konstitusi.
Yang ikut capres itu bukan individu.
Yang ikut capres itu partai.
Jadi kalau sampai saat ini.
Kita bicara adalah kendaraan partai.
Yang memungkinkan untuk mencalonkan.
Jadi partai itu akan ditumpangi orang.
Akan jelas baru pada Agustus.
oleh karena itu kalau kita bicara sekarang
Kita baru bicara tentang partai.
Bahwa PKS dengan Gerindra.
Demokrat pada penyeimbang.
Kita punya kesamaan peran.
Di luar. Tapi saya.
Saya melihat Demokrat itu.
Sebenarnya lebih lean ke oposisi sih sebenarnya.
Baru-baru ini saja.
Dalam kurun waktu tidak lebih dari.
Setengah tahun terakhir.
Baru kemudian agak lean ke.
Pertama AHY datang.
Ditemui oleh Gibran.
Kemudian dan rangkaian selanjutnya.
Lean-nya baru setengah tahun sendiri.
Apakah emang soal pilkada ini?
Soal pilkada ini rangkaian.
Jadi rangkaian Pilkada Jakarta.
Ini kok ada indikasinya ini kuat sekali.
Bahwa tidak bisa dipisahkan lagi nih.
Gerindra sama PKS.
sebenarnya tidak apa apa
Kalau Demokrat bergabung kan memperkuat sebenarnya.
Seperti saya bilang tadi, kita partai yang Ini atau gini.
Siapa yang jadi leader?
Itu yang jadi isu.
Berdasarkan elektabilitas yang ada, berdasarkan suara partai.
Ini masalah pasar apa masalah?
Pak SBY sama Pak Prabowo sebenarnya.
Oh, enggak secara pribadi.
Kedua personal itu tidak pernah ada.
Hubungan yang sangat meyakinkan.
Bahkan sejak dari akademi mereka bersaing.
Tapi tidak pernah saling menyakiti kedua orang.
Jadi secara personal tidak pernah ada.
Cuma kan sekarang ada problem.
Ini Pak Jokowi 40 sekian persen.
Pak Prabowo 20% gitu.
Apakah Pak Prabowo masih mau bisa diajak?
Berdiskusi tentang elektabilitasnya yang.
Untuk mencapai kemungkinan dengan Pak Jokowi.
Saya kira sangat berat kita untuk berbicara dengan Pak Prabowo.
Ya karena Pak Prabowo punya argumentasi saya masih bisa menang nih.
Padahal secara survei.
Menyatakan bahwa sangat berat misalnya.
Misalnya sangat berat. Gini, Mas Vito.
Jadi Demokrat ini.
Ini informasi yang kita dapatkan.
Dia mau bergabung bersama.
Koalisi Gerindra dan PKS dengan syarat.
Bukan Pak Prabowo calon presiden.
Tapi ada AHY di sana.
Kan ini kita buka bukaan saja di publik.
Nah, yang jelas Siapa?
Pasti AHY masuk di situ. Nah.
Kan itu yang kita dengar.
Dari informasi yang.
Kami, ini saya tegaskan.
Seluruh kader Partai Gerindra.
Yang ada di seluruh Indonesia dan seluruh kader.
Itu sudah menyatakan bahwa.
Republik Indonesia 2019.
Kita tidak punya opsi lain.
Kalau memang Demokrat mau bergabung kami.
Bicara untuk bergabung menjadi cawapresnya.
Tentu kami akan diskusikan dengan sekutu kami dulu.
Jadi itu yang perlu saya.
Jadi seperti kader Anda yang hari ini katakan.
Aryo Joyo Hadikusumo yang mengatakan bahwa.
Jadi capres, tapi tidaklah lewat.
gerindra dan pks
Kalau Pak Gatot Nurmantio, beliau sudah datang bertemu dengan Pak Prabowo.
Untuk jadi capres.
Dan cawapres ya.
Pak Prabowo sudah mendengarkan.
Pak Prabowo menyampaikan.
Kalau memang di kami.
Opsi presiden ya nggak bisa.
Itu yang disampaikan oleh Mas Aryo.
Itu yang dimaksud dengan Andi Arief sebagai.
Nggak bisa diajak bicara lagi, jangan-jangan.
Nah, jadi gini, kita harus bicara fair juga.
Dalam politik itu.
Harus ada kerja politik.
Harus ada juga elektabilitas gitu.
Ya faktanya memang penantang.
Terkuatnya Pak Prabowo.
Pak Jokowi adalah Pak Prabowo.
Makanya Caimin juga sangat realistis.
Beliau kan disampaikan oleh Cak.
Harus teh manis.
Siapa pun presidennya harus.
Cak Imin cawapresnya. Makanannya harus teh manis kan.
Nah, ini yang perlu kita tekankan.
Dalam berkoalisi itu.
Tentu harus bicara.
Kita harus bicara baik baik.
Tidak bisa memaksakan. Demokrat mengajukan.
Jadi maksudnya gini, Demokrat ini menginginkan.
Jangan ada Pak Prabowo, kita cari figur lain.
Saya nggak tahu alasannya.
Kita tidak ingin berasumsi apa-apa.
Mencampuri rumah tangga Partai Gerindra.
Kita menghormati itu.
Dalam pertarungan ini sudah beda situasinya.
Pak Prabowo sebagai penantang.
Head to head dengan Pak Jokowi.
Peluangnya cukup besar bahkan.
Waktu itu survei sempat menang.
Dan kalah. Dan situasi itu sudah berubah.
Apakah perubahan-perubahan situasi ini?
Masih akan diterima oleh Pak Prabowo.
Masih mau mendiskusikannya.
Itu kami tidak yakin gitu loh, karena.
Argumentasi dia untuk sementara.
Masih 4 bulan lagi. Saya masih terbesar.
Masih bisa banyak dikaji.
Dan kemungkinan kemungkinan untuk menang.
Itu yang kemudian dikatakan oleh kader.
Yang mengatakan kita ingat bahwa.
Demikian banyak sehingga.
Jadi apa namanya?
Kandidat yang sering kali kalah.
Kemudian ditanggapi oleh Andre Rosiade bahwa.
Lincoln itu adalah.
Kandidat yang selalu kalah. Itu.
Jadi kalau melihat.
Memang nekat orangnya.
Dia masih nekat mau berkoalisi dengan Megawati.
Dia pasti kalah dan kalah. Gitu.
Jadi ada unsur begitunya. Jadi memang.
Keyakinan dirinya dengan realitas di lapangan.
Bisa saja berbeda.
Dan ini terjadi juga sekarang menurut?
Bisa jadi, bisa jadi, bisa enggak. Saya kira nggak bisa.
Tapi tanda-tanda bahwa memilih jalan nekat.
Walaupun orang elektabilitasnya tinggi.
Sudah pernah dilakukan oleh dia.
Mas Karding dari tadi diem aja.
Topiknya Gerindra sama Demokrat. Saya mau tanya nih. Nggak enak kalau ikut ngomong.
Kalau presiden capresnya.
Mungkin nggak dan gimana pendapat PKB?
Nanti aja dijawabnya.
Kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Ada wacana soal itu, bahkan katanya.
Itulah yang kemudian mengubah.
Konstelasi hubungan antara Gerindra.
PKS dan Demokrat soal.
Posisi Jokowi sebagai.
Presiden dan Pak Prabowo sebagai.
Sebenarnya itu udah selesai sih kalau misalnya Jokowi.
Kalau menurut saya sih kecil kemungkinan, Pak.
Betul. Karena apa? Yang pertama.
Tadi disampaikan bahwa.
Prabowo itu oleh Gerindra kan.
Sudah jelas diusung sebagai.
Barir psikologi juga masih ada.
Bahwa tidak mungkinlah.
Daripada harus itu. Jadi.
Ya, tunggu to be true ya.
Kemungkinan ini sangat kecil. Too good to be true ya.
Walaupun sebenarnya kalau itu terjadi selesai udah semua.
Kita pesta bareng-bareng gitu kan.
Kira-kira begitu ya.
Kecuali kalau ada poros lain yang.
Mengajukan calon yang berbeda.
Kalau dari PKB.
Sendiri pertanyaan saya, apa yang
Menjadi alasan ini semua koalisi.
Apa namanya, mitra koalisi kecuali.
PKB dan PAN.
Pan kalau saya lihat sih bisa dipahami.
Karena sebelumnya pan kan.
Apa namanya, nggak menjadi.
Pihak yang berkeringat di.
Di pemenangan Jokowi.
Dia adalah orang yang terakhir lompat.
Udah sampai, istilahnya udah sampai jauh baru dia lompat.
Kenapa PKB menunda-nunda?
Sebenarnya nggak menunda.
Lebih begini, karena kita.
Lebih baik berhati-hati dalam.
Mengambil keputusan karena kita ini partai.
Di NU itu kan banyak warna.
Maksudnya banyak yang harus dikonsolidasi dulu.
Secara utuh sehingga.
Itu satu suara betul.
Itu satu. Yang kedua.
Kita sedang melakukan.
Istikharah daripada para kiai ini kita.
Kita tunggu betul.
Sehingga langkah kita ini.
Betul-betul paling tidak.
Tapi apa sih masalahnya? Udah.
Kata Mas Karding tadi.
Sudah sepakat kita bersama.
Dengan Pak Jokowi.
Gak bisa juga demokrasi nyari semuanya.
Makanya pertanyaan saya, apa yang ditunggu?
Sama PKB menaikkan posisi tawar Muhaimin.
Padahal kan kalau misalnya melekat dengan.
Jokowi dengan segera.
Harapan kotelnya Jokowi itu bisa.
Mengimbas ke PKB juga.
Nggak ada dalam sejarah begitu tuh.
Dalam pengalamannya selalu.
Yang diuntungkan itu partai.
Di mana kadernya itu menjadi calon presiden atau calon presiden.
Nggak ada teori itu.
Partai lain tidak akan kena imbasnya.
Sebenarnya alasan kuat kita mendorong.
Salah satu yang mendorong.
Kita ingin jaga partai ini jangan sampai.
Elektabilitasnya juga drop.
Tapi kan sebenarnya gini.
Opsinya kan nggak terlalu banyak ya.
Kalau misalnya semua partai politik percaya sama teori.
Kotel itu atau apa namanya.
Buntut jas itu?
Faktanya nggak semua karena yang lain sudah.
Bergabung di Pak Jokowi.
Tapi yang ada di sini kan kira-kira seperti itu kan?
Ini kan bicara soal kotel juga semuanya. Ada.
Tinggal Demokrat sama PKB.
Semua partai ingin menang pilpres.
Sebetulnya yang paling ideal.
Memang tidak ada.
Sehingga semua partai bisa punya kadernya.
Sehingga semua selamat.
Keinginan poros ketiga.
PKB PAN dengan Demokrat.
Memang sekarang belum kelihatan mungkin ya.
Tapi bisa saja terjadi.
Apa yang akan bisa membuat itu terjadi?
Pertama kalau terjadi misalnya.
Di koalisi Pak Jokowi tidak terjadi.
Keadilan dalam berkoalisi.
Apa ukuran keadilan?
Keadilan misalnya dalam penentuan wapres misalnya.
Hanya petunjuk Ibu Mega saja.
Tidak memperhatikan banyak hal.
Itu bisa terjadi. Kedua, Mekanisme seperti apa sih, Bang, yang akan dibicarakan?
PKB dan PAN ini berbeda.
Jadi kalau mereka bersatu, tiga partai ini bersatu.
Tidak saling makan suara.
Jadi kemungkinan itu masih ada.
Kalau untuk penyelamatan partai.
Tapi nanti kita lihat perkembangannya.
Dengan syarat AHY jadi capres.
Udah aman. Kalau PKB melihat hampir mustahil nih.
saya suka bilang di pantai
Politik itu tidak ada yang tidak mungkin.
Itu seperti yang saya sampaikan.
Saya sih nggak suka berandai-andai.
Terlalu jauh ya.
Nanti kalau keliru nanti saya tidak dipercaya lagi.
Jadi pembicara-pembicara di mana-mana.
Jadi harus cari yang.
Politisi, audiens permisif sama politisi.
Publik kan ngelihat ini kok rame rame kenapa sih?
Partai sekian banyak, kenapa?
Ngomongnya hanya cerita cawapres saja.
Jadi kalau saya melihat begini.
Partai-partai itu pada ujungnya.
Akan berpikir realistis ketika dia.
Tidak bisa menjadi cawapres.
Karena kotel efek.
Tadi dengan perspektif itu.
Dia bukan ingin memenangkan.
Seorang presiden, tapi dia akan menyelamatkan.
Kursi partai dia di legislatif.
Munculnya poros ketiga dari situ.
Mari kita munculkan.
Mungkin akan logika heroisme.
Dugaan saya sebagai.
Orang yang melihat peluang itu.
Mereka akan memunculkan mungkin.
Koalisi memang presiden wapres dan.
Jadi yang tidak wapres itu.
Di situ mungkin titik tawar kenapa muncul.
Sebab kalau mereka bergabung pada satu.
Titik tempat tadi. Makin sedikit.
Kotel efek dia tidak dapat.
Parlemen dia akan turun.
Itu logika kenapa muncul poros ketiga.
Memang kalau dalam posisi kami.
Karena dialog kami.
Dengan Gerindra, saya melihat begini.
Semua partai sebenarnya.
Dalam konteks sekarang ini adalah pertama.
Mereka ingin mencalonkan kadernya.
Karena itu partai itu.
Tempat kaderisasi tokoh.
Untuk apa kaderisasi tokoh?
Lalu kedua, tetapi ada sisi realistis.
Ketika menunggu waktu sampai Agustus.
Di sinilah selalu mungkin terjadi perubahan.
Di situlah ruang partai.
Dan dia menyediakan sebagai.
Partai itu bisa sebagai tempat.
Sekarang kita ambil contoh DKI.
Anies Baswedan muncul kapan?
Jadi kalau kita bicara teori probabilitas.
Mungkin saja ada.
Tetapi memang logika kaderisasi partai.
Wajar saja kalau partai mendahulukan.
Kadernya. Tanpa menutup.
Suara publik kalau memang di ujung.
Nanti ada sebuah keajaiban.
Memang betul, kita nggak boleh.
Tidak mau maju presiden.
Tidak ingin berkuasa, hanya ingin visi misi.
Itu saya kira anu saja.
Bahwa orang berpartai itu.
Tinggal kekuasaannya digunakan untuk apa.
Jadi kalau ada partai bilang kami tidak ingin berkuasa.
Tidak mungkin lah.
Ya, kalau tidak ingin berkuasa.
Berarti dia tidak mampu berkuasa aja.
Maka dia beroposisi.
Tapi gini, kita kan juga pernah.
Pernah punya presiden di 2000.
Pak Yusuf Kala yang.
Tadinya menunggu terus menunggu.
Pak SBY kapan meminang dan lain sebagainya.
Akhirnya last minute SBY mengatakan.
Dengan gerakan yang cepat.
Kalau misalnya tidak dikatakan kepepet.
Akhirnya JK maju sendiri bersama dengan.
Kalau misalnya itu kan artinya kan.
Munculnya poros ketiga seperti Ustadz Muzamil yang katakan.
Itu kepepet munculnya terakhir gitu.
Nah, kalau misalnya dirancang.
Dari sekarang kan sebenarnya nggak mustahil juga.
Kalau tidak salah mulai dengan angka.
Dalam kurun waktu.
Di Indonesia itu banyak yang kaget-kaget.
Yang jadi malah. Kalau direncanakan malah nggak jadi-jadi.
Enggak, contoh ya.
Contoh, kalau kita pakai.
Parameter survei di Jawa Barat.
Itu gubernur tidak ada yang.
Betul. Ya, kemudian.
Di Banten itulah contoh lah.
Banten itu Rano Karno begitu tinggi.
Kemudian Pak Wahidin masuk.
Laut tiba-tiba bisa ke atas.
Semua orang punya peluang, tinggal.
Cara mengkalkulasi dan keberanian.
Masing-masing partai itu.
Kalau saya sudah bilang tadi, saya realistis.
Di Bawapres dan kita akan dorong.
Semoga Pak Muhaymin bisa melengkapi.
Pak Jokowi. Sekali lagi.
Ya, untuk sementara sangat.
Tapi bukan tidak mungkin ya? Ya di politik mana ada yang tidak mungkin.
Semua mungkin.
Karena agak beda.
Pak JK 2009.
Itu kan tidak mempengaruhi suara partai.
Dan faktanya memang waktu itu.
Poros ketiga yang emosional menurut saya.
Kita kalau akan membuat poros ketiga.
Tentu dengan pertimbangan tidak emosional.
Betul-betul harus dihitung berbagai aspeknya.
Kalau misalkan poros ketiganya Hasan.
Di bawah dua digit ya untuk apa buat poros ketiga?
Kalau poros ketiga ini.
Ada kemungkinan bisa membuat dua putaran pilpres.
Ya kenapa tidak dilakukan gitu.
Jadi nggak penuh perhitungan.
Kayaknya nggak akan ada poros ketiga. Kami akan kembali sesaat lagi. Ya, tapi di Indonesia itu kan Oh ya. Bentar lagi. Ya, tidak terasa.
Kita sampai ke paruhan terakhir, masih ada satu apa namanya fantasi kalau misalnya bisa dibilang kayak gitu atau buat.
Kita lihat Demokrat juga kira-kira juga bahasanya juga.
Kita nggak tahu sampai sejauh mana.
Keteguhan dan kekuatan.
Jangan-jangan ada satu partai.
Yang kemudian mundur dan akhirnya.
Kita dihadapkan dengan.
Fenomena Jokowi dan cawapresnya.
Bersama Kota Kosong.
Jadi gini, insya Allah.
Partai Gerindra akan mengadakan.
Dan harapan kami seluruh kader.
Ajang pendeklarasian Pak Prabowo.
Yang mendeklarasikan kader.
Ya kita sekarang.
Orang membacanya ragu dan nggak yakin.
Pak Prabowo kan waktu acara ulang tahun.
HUT Partai Gerindra yang ke-10.
Di DPP Partai Gerindra kan sudah menyampaikan.
Bahwa beliau melihat.
Apa keinginan rakyat Indonesia.
Beliau sebagai orang yang sangat.
Jadi kalau soal nyali.
Kita tahu Prabowo Subianto adalah.
Prajurit yang punya nyali.
Dan legendaris dalam TNI Republik Indonesia ini.
Kalau soal nyali tidak usah diragukan.
Tapi beliau adalah figur yang sangat rasional.
Perkembangan dukungan masyarakat.
Bukan hanya sebatas polling maupun.
Survei, beliau melihat dulu.
Apa keinginan suara masyarakat.
Nah, kader-kader di seluruh daerah.
Mulai deklarasi, bahkan kami hari Senin kemarin.
Juga kumpul di Jakarta.
Seluruh ketua DPD juga meminta.
Dan mendesak Pak Prabowo segera mendeklarasikan.
Ini sudah jadi.
DPP sudah membahas ini.
Di internal DPP insya Allah.
Awal April akan ada rakornas.
Harapan kami seluruh kader Gerindra.
April ini Pak Prabowo akan mencalonkan diri.
Cerita dongeng kota kosong insya Allah tidak ada.
Yang kedua adalah.
Itu yakin itu? Ya, yakin. Saya juga harus tanya PKS soalnya.
Nanti beliau jawab.
Lalu yang kedua.
Ini dari Gerindra ya.
Yang kedua tentu kita akan komunikasi segera dengan koalisi kita.
Terutama kepada sekutu kami nih.
Bahwa siapa calon wakil presiden yang tepat.
Untuk mendampingi Pak Prabowo.
Sambil kita berdiskusi dengan sekutu kami.
Tentu kita juga membuka.
Diri berkomunikasi.
Dengan partai partai lain.
Yang belum mencalonkan. Yang belum mencalonkan.
Per koalisi komunikasi dengan.
Dengan Demokrat, dengan PAN.
Tentu juga akan kami libatkan sekutu kami.
Karena ini kebersamaan.
Membangun bangsa dan negara ini.
Harus bersama-sama. Dan insya Allah lah.
Era Pak Jokowi akan berakhir di 2019 ini.
Belum, kampanyenya belum. Silakan.
Gerindra dan PKS itu cepat.
Kalau kita lihat dari 10 partai.
Yang memang aspirasi sejak awal firm.
Gerindra tadi seperti itu.
PKS juga kadernya mengatakan.
Jadi pada titik itu.
Di lain persoalan kesamaan.
Pada titik itu kita firm sekali.
Sementara ya fraksi yang lain.
Tadi sudah kita dengar.
Lebih cenderung ke Pak Jokowi.
Itu sudah terlihat.
So far sampai saat ini.
Dialog kita dari.
Pilkada DKI, dari berbagai isu termasuk.
Pembicaraan terakhir, kita memang sudah.
Silahkan kalau yang lain.
Akan bergabung, kita juga akan buka diri.
Termasuk Pak Jokowi? Silakan.
Pak Jokowi mau jadi apa beliau?
Sebagai wakilnya Prabowo.
Gerindra dan PKS ini seolah olah.
Dipaksa untuk menjadi satu entitas yang sama.
Gerindra sendiri, PKS sendiri.
PKS juga punya platform sendiri.
Punya visi sendiri, punya perjuangan.
Tapi pada titik itu kita sepakat bahwa.
Nggak akan nggak yakin.
Nggak akan ada perubahan.
Kalau bicara peluang probabilitas.
Karena begini Ustadz, ujungnya.
Cerita soal kotak kosong atau tidak.
Yang menentukan PKS.
Saya kira PKS juga tidak bisa sendiri.
PKS dengan Gerindra karena.
Tanpa Gerindra juga PKS tidak bisa.
Gerindra juga begitu.
PKS kan sampai sejauh ini kan mengamini calon presiden.
Kalaupun diajukan oleh Gerindra.
Karena itu pendulum ini akan berubah.
Kalau PKS berubah.
Orang kemudian bertanya PKS akan sejauh mana.
Sama apa rekan sejawat.
Seperjalannya.
Perjalanannya ini.
Untuk tetap sampai 2019.
Kalau misalnya 2 hari lagi.
Ada diskusi, ada lobby yang menarik.
Kelar udah kan.
Satu kota kosong saja. Saya kira diskusi dan lobby itu sudah berlangsung.
Tetapi sekali lagi.
Mekanisme di dalam PKS itu.
Kita meminta pendapat para kader.
Itu menjadi pegangan yang.
Cukup kuat untuk kita.
Untuk Majelis Syuro.
Setelah kita dengar dari mereka.
Mayoritas mutlak menginginkan untuk calon alternatif.
Sehingga itulah yang kita perjuangkan.
Sangat mungkin apa pun terjadi, iya.
Hari ini seperti ini. Hari ini seperti ini.
Dan dialog kami dengan Gerindra juga menguat.
Jadi insya Allah tidak ada kotak kosong.
Saya sepakat dengan.
Hanya bisa terjadi.
Dengan dua kemungkinan.
Pertama, Pak Prabowo tidak mencalonkan diri.
Maka muncullah calon alternatif.
Dari PKS banyak sekali.
Ada Imam Prajitno, ada Bambang Muzamil.
Ada Anies Mata dan lain sebagainya.
Yang kedua, kalau Pak Prabowo bersatu dengan Pak Jokowi.
Saya kira akan juga muncul banyak alternatif.
Realita yang ada sekarang.
Berdialog dulu dengan Pak Prabowo.
Apakah sekarang menjadi alternatif atau tidak.
Pertanyaannya begini barangkali. Apa?
Tidak menginginkan Pak Prabowo maju.
Karena beliau punya figur Pak AHY.
Ini yang terlihat kalau kita melihat diskusi ini.
Tidak mencalonkan diri.
Saya tegaskan di forum diskusi ini.
Kepada seluruh rakyat Indonesia.
Kami akan berkoalisi dengan.
Partai yang mau mendukung Pak Prabowo.
Kalau Demokrat ingin bergabung bersama kami.
Tapi capresnya Pak Prabowo. Nah.
Kalau mau bergabung.
Tapi kalau memang tidak, juga tidak ada masalah.
Karena apa pun juga insya Allah.
Kita sudah punya teman bersama.
Tiket kami sudah di tangan.
Ya silahkan Demokrat bikin poros baru.
Atau bergabung dengan Pak Jokowi.
Tapi kalau memang mau masih membuka ruang berdiskusi.
Mari kita diskusi.
Karena zaman sekarang Tidak mungkin penyeimbang.
Jam.
Akhirnya Demokrat memang buka poros ketiga. Oh, gitu ya. Ya.
sama seperti dua ribu empat belas
Tapi kayaknya enggak. Pak SBY kalau nggak salah.
Juga mengatakan bahwa mereka akan menentukan.
Pilihan begitu ya. Kita pasti akan punya.
Tapi yang jelas kali ini.
Pilihannya bukan Prabowo.
Itu udah terlihat jelas begitu.
Dulu kita punya opsi mencalonkan sendiri.
Atau bergabung dengan partai lain.
tapi mencalonkan sendiri sudah tidak mungkin
Itu sebelum keputusan MK kita ada rakornas di NTB.
Jadi opsi mencalonkan sendiri sudah tidak mungkin.
Mencalonkan sendiri dari partai masing-masing gitu.
kalau demokrat tidak mungkin
Demokrat tidak mungkin.
PKB juga tidak mungkin kayaknya.
Dua pasang rematch.
Sejauh ini cuma itu aja.
Ujung-ujungnya Prabowo lagi dan Jokowi.
Kira yang dikatakan Pak Andi betul.
Terjadi apa namanya.
Alternatif itu.
Tanpa menyinggung rasa teman-teman.
Gerindra dan tidak ada maksud apa pun.
Kecuali ini mengamati aja ya.
Kecuali misalnya Pak Prabowo mencalonkan.
Jadi kingmaker gitu. Pasti.
Iya, kayak Bu Mega. PKB mungkin akan berubah. Apa? Terkait Oh, belum.
Yang sudah kami bahas sebagian ya itu Pak Jokowi.
Waktu juga saya membatasi kita.
Kita akan lihat perkembangannya seperti apa.
Karena ini tidak akan habis.
Untuk dicermati paling tidak sampai Agustus.
Bahkan diskusi dan dialog seperti ini.
Memberikan bahan bakar.
Pilihan Anda di pilkada.
Di tempat Anda masing-masing, jangan-jangan begitu.
Kotel efek atau.
Penyakit kulit lainnya.
Kami akan kembali minggu depan.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Saya Alvito Dino Pagiting, sampai jumpa.